Saat ini kita tersambung dengan Rizky Renardi.
Produser lapangan CNN Indonesia di kantor Basarnas Jakarta.
Selamat pagi, Rizky. Tadi kami sudah mendengarkan bersama.
Bahwa sudah ada konferensi pers dari pihak Basarnas dan juga KNKT.
Lalu apa yang saat ini sedang berusaha untuk dipercepat informasinya oleh kedua pihak tersebut?
Ya, selamat siang, Daniar.
Baru saja Kepala Basarnas M. Syaugi dan juga Ketua KNKT Suryanto Cahyono.
Menyelenggarakan konferensi pers terkait hilangnya kontak dengan pesawat Lion Air.
Nomor penerbangan JT610 dengan rute Jakarta Pangkal Pinang.
Jika saya dapat menceritakan awal kronologi kejadian, memang pesawat Lion Air.
610 ini rute Jakarta Pangkal Pinang.

Namun hilang kontak pada pukul 6.
Baru 12 menit terbang sudah hilang kontak dengan ketinggian masih 2.500 kaki.
Informasi yang saya dapatkan dari Kepala Basarnas M. Syaugi.
Dan tadi pukul 6.55 Basarnas sudah mendapatkan informasi terkait hilang kontaknya.
Pesawat Lion Air 610 dan langsung mengerahkan tim.
Basarnas ke area lokasi di mana titik hilang kontaknya pesawat Lion Air.
Dan memang di lokasi di TKP, tim Basarnas mengerahkan helikopter dan juga perahu.
Menemukan puing pesawat dan juga pelampung, dan itu sudah dikonfirmasi oleh Kepala Basarnas.
Dengan informasi sekarang sudah mengerahkan 130 personil SAR di TKP, di lokasi hilang kontaknya.
Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT.
Informasi yang saya dapatkan juga dari Ketua KNKT untuk manifest penumpang, jumlah penumpang dalam pesawat.
Ada 189 penumpang total seluruhnya. Namun memang sampai saat ini baik dari Kepala Basarnas.
Ataupun dari Ketua KNKT masih belum dapat mengkonfirmasi penyebab hilang kontaknya pesawat Lion Air.
Apakah jatuh atau apa, karena memang masih menunggu black box ditemukan.
Karena kondisinya saat ini memang diperkirakan.
Pesawat Lion Air berada di dalam laut dengan di area TKP. Tadi Kepala Basarnas mengatakan.
Dengan kedalaman laut sekitar 30 sampai 30 meter. Dan saat ini memang armada telah dikerahkan di sekitar TKP.
Terkait dengan langkah pencarian dilakukan oleh Basarnas, apakah sudah ada keterangan ya terkait dengan detailnya?
Karena tadi juga dikatakan bahwa
Kemungkinan bangkai pesawat ini berada di kedalaman laut sekitar 30 sampai 35 meter.
Ya, Daniar, memang keberadaan kapal Lion Air ini telah dikonfirmasi memang berada di kedalaman laut.
Karena di atas permukaan laut.
Sudah confirm, MCOG mengatakan ditemukan pelampung dan juga serpihan atau kepingan dari pesawat.
Namun badan pesawat secara keseluruhan tidak ditemukan.
Maka dari itu memang dari SAR pun memutuskan untuk mengerahkan tim penyelam juga untuk mencari di kedalaman laut.
Dengan kedalaman 30 sampai 35 meter dan saat ini sudah dikerahkan semua tim ke sana.
Dan juga sudah ditetapkan posko sementara akan ditetapkan di kantor SAR Jakarta.
Nanti akan dipusatkan di sana semuanya untuk proses pencarian sampai saat ini.
Dan memang dari KNKT ataupun Basarnas masih belum dapat mengkonfirmasi kronologis.
Untuk kenapa atau penyebab jatuhnya dari pesawat Lion Air ini.
Namun kita akan terus menunggu kabar atau menunggu perkembangan dari proses pencarian yang dilakukan oleh Basarnas saat ini.
Ya, baik Rizky. Untuk sementara
Nampaknya kami akan memutus dulu hubungan dengan Anda.
Nanti kita akan kembali begitu ada informasi terkini dari Basarnas ataupun KNKT.
Terima kasih Rizky Rinaldi melaporkan langsung dari kantor Basarnas di Jakarta.